Bawa semuanya, Pak.
Ibu Kalista harus mempertanggungjawabkan perbuatannya selama ini.
Ternyata dia biang keroknya.
Terus gimana tuh Pak Rete?
Sekarang mesti gimana?
Nggak tahu saya.
Nggak tahu, bingung saya ini.
Aduh, Pak.
Pokoknya pasti saya harus berbuat sesuatu.
Karena teror pocong ini sudah mengambil nyawa.
Apa duit ah?
Ada apa ini, Pak Dwi?
Ternyata pocong itu juga menghantui saya, Pak RT.
Dia mengikuti sampai di mobil, Pak RT.
Nggak percaya sih.
Ngerasa kan kalau udah ngerasain.
Saya minta maaf, Pak RT.
Sudah menuduh Pak RT yang macam-macam.
Ye, sama saya dikasih tahu.
Lain kali kalau mau berbuat sesuatu.
Dipikirin nasib orang lain teh kumaha.
Saya juga mendapat kabar kalau.
Pembangunan mal ini juga harus dihentikan.
Saya juga nggak tahu kenapa.
Berarti fitnah kan kemarin sama saya.
saya sangat kecewa pak rete
Perban aku mana ya?
Dibawa sama kali ya kan, Kak April?
Lah, jangan-jangan tinggalan lagi di apotik.
Ya, kalau ketinggalan kita balik aja.
Kan kasihan kalau Ali perbannya nggak diganti-ganti.
Loh, itu kan.
Eh, tabrak lari.
Pak, bangun.
Abang-abang di tadi.
Iya, yang ketabrak mobil.
Ingat nggak, Kak?
Kok ada di sini ya?
Kenapa pocong itu masuk tokonya Kalista?
Ada yang gak beres nih.
Hari ini adalah tugas terakhir kalian.
Untuk menakut-nakuti warga kampung ini.
Dan jangan sampai gagal.
Setelah skenario ada yang meninggal.
Semuanya cukup meyakinkan untuk mewujudkan rencana itu.
Terus apa yang harus kita lakukan lagi, Bu?
Ya kalian harus menakut-nakuti warga kampung ini.
Agar lebih sehingga mereka percaya.
Kalau pocong di atas tanah proyek mall itu.
Nah, pembayaran kita gimana, Bu?
Kalian tenang.

Uangnya sudah saya siapkan.
Bayaran kalian akan saya kasih full.
Dan termasuk bonus.
Ya, tapi kalau rencana ini berhasil.
Pasti berhasil, Bu.
Jadi Bu Kalista yang jadi teror kampung kita ini.
Kalau gitu kita permisi dulu.
Yuk, kita pergi dari sini.
Kalau rencana ini berhasil.
Dan toko aku ini bisa terus berjalan.
Kalian ini ngapain sih di sini?
Memangnya tugas kalian udah selesai?
Satu. Jangan takut-takutin saya deh.
Kalian ini.
Saya yang bayar.
Mau kalian?
rekan nada itu
Pak. Akhirnya. Jadi selama ini Ibu Kalista yang jadi dalang teror di kampung kita ini, hah?
Malah nyanyi lagi.
Amankan Ibu Kalista.
Pak RT, saya jangan dibawa, Pak RT.
Amankan, bawa ke pos.
Pak RT, saya jangan dibawa, Pak RT.
Kalian ini bagaimana sih?
Kerja begitu aja nggak becus.
Kalau kerja kalian seperti ini,
Mall itu jadi.
Aku bisa rugi besar itu.
Mau bangun mall di kampung ini.
Rakyat kecil itu.
Gimana sih?
Kalian mau nggak?
Saya ajak kerjasama.
Kerjasama apa tuh, Bu?
Yang penting menghasilkan.
Oke, siap.
Yang penting hasilnya oke.
Kodam itu kodam.
Dangdutan kali ah.
Lagian sih, gara-gara dia juga tuh si Ali tangannya mesti diperban.
Iya, Bu Ranti, empat anak buahnya itu jadi pocong pura-pura.
Kita udah jeblosin ke penjara sekalian.
Mudah-mudahan hukum bisa ditegakkan untuk ini.
Udah ditangkap.
Aduh, gagal deh.
Kita di kampung ini punya mall yang bagus kayak begitu.
Pasti gagal juga deh.
Messi buat ngeceng-ngeceng di malam-malam.
Tiap hari juga.
Basi di sini aja.
Sayang banget sih tuh.
Coba kalau Messi yang jadi developernya.
Pasti deh cucok.
Tapi emang ada duitnya?
Bete banget ya.
Kita itu nanti ada punya mall.
Kita bisa jalan-jalan.
Masih aja ketakutan.
Gimana sih, kan udah tahu pocongnya bohong-bohongan.
Ibu Ranti mah.
Gak usah pakai muka asli gitu dong ah.
Kayak ngelihat muka sendiri ya.
Lagian sih Bu Messi.
Nggak usah gaya-gayaan hayang balanja ka mall.
Hayang beli baju di mall.
Jahit baju sama saya aja.
Mendingan ya kita teh belanja tuh di warung-warung atau toko-toko milik warga sini.
Jadi kan kita juga ngebantu perekonomiannya mereka.
Ih, dikasih tahu.
Sewot nggak percaya.
Pasti bisa dangdutan di sana.